Sejumlah bantuan dari sejumlah negara dan organisasi kemanusiaan.
Didistribusikan lewat udara untuk mempercepat proses penyaluran di Gaza.
Sejumlah bantuan dijatuhkan di wilayah yang sedang dalam situasi pertempuran.
Bantuan dijatuhkan di wilayah Gaza pada hari Jumat waktu setempat.
Di tengah serangan yang dilakukan Israel di wilayah yang dikepung pasukan Zionis.
Serangan yang terus dilakukan Israel membuat 80% warga Gaza mengungsi.
Dan merusak sebagian besar bangunan serta fasilitas umum.
PBB juga menyebut warga Gaza saat ini berada pada kondisi kritis dan diambang kelaparan.
Dengan terus diblokadenya jalur distribusi logistik ataupun bantuan oleh Israel.